Inilah gambaran bahwa sebagian besar saudara-saudara kita yang mengidap, yang positif COVID-19 ini,
Adalah kelompok-kelompok produktif pada kisaran umur 30 sampai 59 tahun di angka 54%.
Mobilitas mereka ini loh yang tinggi.
Tetapi kita juga bersyukur bahwa ternyata kondisi imunitas mereka yang baik.
sehingga yang sembuh menjadi satu lima ratus dua puluh dua
Yang meninggal 792 dan masih didominasi oleh faktor komorbid.
Yang baik komorbid tunggal maupun komorbid yang lebih dari satu.
Orang dalam pemantauan sampai saat ini kami catat ada 230.411 orang.
Meskipun sebagian besar sudah selesai dipantau dan sudah dinyatakan sehat.
Namun pasien dalam
Pengawasan PDP ada 21.829 orang.
Sebagian di antaranya sedang menunggu pemeriksaan laboratorium untuk menentukan hasil laboratoriumnya.
Kabupaten kota terdampak 310 kabupaten kota di semua provinsi, di 34 provinsi.
Sebaran pasien sembuh DKI Jakarta 486 orang.
Jawa Timur 157 orang.
Jawa Barat 143 orang.
Sulawesi Selatan 122 orang.
Bali 113 orang.
Dan total keseluruhan di 34 provinsi adalah 1.522 orang.
Kalau kita melihat data kasus yang konfirmasi positif,
Maka laki-laki 57% dibanding dengan perempuan yang 40.
Kasus baru yang terkonfirmasi sebanyak 347 orang, sehingga jumlahnya menjadi 10.
Kasus sembuh meningkat 131 orang menjadi 1.000.
Kasus meninggal 8 orang, sehingga total menjadi 792 orang.
Saudara-saudara, mari kita tingkatkan imunitas diri kita.
Saudara-saudara yang sakit dan dirawat.
Saya minta juga untuk tenang.
Karena ini sangat mempengaruhi imunitas.
Patuhi apa yang menjadi arahan dokter dan tenaga kesehatan perawat lainnya yang merawat.
Tidak usah panik.
Ikuti saja aturan yang sudah ada.
Oleh karena itu, saya minta saudara-saudara bersabar.
Ini sebuah cobaan kita.
Mari bersama-sama kita disiplin menerapkan perilaku bersih dan sehat.
Apabila ada saudara kita, tetangga kita, keluarga kita yang bergejala COVID-19,
Harus kita bantu, tidak boleh kita kucilkan.
Oleh karena itu, tetap menjaga kebersihan kita.
Apabila memang diinstruksikan untuk melaksanakan isolasi mandiri di tempat.
Maka laksanakan itu dengan baik.
Kita tidak akan pernah membiarkan siapa pun yang sakit tidak terawat dengan baik.
Kita tidak akan pernah meninggalkan siapa pun yang sakit, tidak terawat dan terabaikan.
Inilah tugas kita bersama.
Oleh karena itu, yakini.
Bahwa kita bisa melakukannya.
Saudara-saudara, dengan pemahaman yang kita bangun bersama,
Dengan gotong royong yang kita kerjakan bersama dan terus-menerus tanpa terputus.
Kita akan yakin bisa menyelesaikan permasalahan ini.
Mari kita menjadi pahlawan untuk keluarga kita.
Kita menjadi pahlawan untuk tetangga kita.
Untuk lingkungan kita, dan untuk bangsa kita.
Bahwa Tuhan Yang Maha Esa, Tuhan Yang Maha Besar.
Akan memberikan kekuatan kepada kita untuk menghadapi permasalahan sulit ini.
Dan kita akan bisa menyelesaikan dengan baik.